Dan tidak banyak yang mengetahui peristiwa perobekan bendera Belanda di Hotel Yamato Surabaya.
Sebenarnya terjadi pada tanggal 19 September 1900.
Dan untuk memperingati itu, ribuan warga Senin kemarin menggelar rekonstruksi perobekan bendera Belanda untuk meluruskan sejarah.
Detik-detik perobekan bendera Belanda merah putih biru menjadi bendera Indonesia merah putih.
Tahun lalu dilakukan di Hotel Majapahit yang dulu bernama Hotel Yamato di Jalan Tunjungan, Surabaya.
Rekonstruksi sejarah perobekan bendera diikuti sebanyak 4 ribuan peserta.
Mulai dari pelajar, TNI, Polri, SKPD, veteran, serta Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Dalam rekonstruksi ini digambarkan dengan detail.
Bagaimana perobekan bendera Belanda karena masyarakat Surabaya tidak terima.
Belanda mengibarkan benderanya di tanah Surabaya.
Rekonstruksi ini sekaligus pelurusan sejarah.
Di mana peristiwa perobekan bendera di Hotel Yamato adalah pada tanggal 19 September 45.
Bukan di 10 November 45 atau yang biasa dikenal dengan Hari Pahlawan.
rekonstruksi sejarah perobekan bendera di hotel yamato
Menurut saya dengan adanya rekonstruksi sejarah ini.

Pada zaman dahulu agar kita lebih menghargai kembali.
Bahwa merebut kembali kemerdekaan itu susah dan penuh dengan perjuangan dan tantangan.
Saya berharap anak-anak Surabaya ini kita libatkan sebanyak mungkin.
Untuk mereka juga tidak takut dan berani untuk menantang masa depannya.
Setelah rekonstruksi perobekan bendera pada Senin pagi,
Malamnya, seniman Surabaya juga memperingati peristiwa itu dengan melakukan monolog.
Mereka bermonolog di atas atap Hotel Majapahit, di mana peristiwa perobekan ini terjadi.
Tak urung juga, aksi ini menarik perhatian pengguna jalan termasuk para wisatawan asing.
Tapi harus diingat, tanggal 19 September 1945 adalah pertempuran pertama Republik Indonesia melawan agresor asing.
Dan pertempuran itu dilakukan oleh arek-arek Surabaya, oleh rakyat Surabaya.
Dan pertempuran itu kemudian menginspirasi perlawanan rakyat seluruh negeri.
Kunjungan dengan berkostum ala pejuang sebagai dukungan terhadap aksi mengenang jasa para pahlawan yang telah membebaskan NKRI dari penjajahan. Wahyu Pratama, Eka Rima, Surabaya.